Belasan rumah warga di kawasan Kampung Nelayan Cilincing, Jakarta Utara ludes dilalap si jago merah pada Minggu pagi.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya kebakaran ini, namun diduga api berawal dari hubungan pendek arus listrik yang terjadi di salah satu rumah warga.
Minggu pagi, musibah melanda kawasan Kampung Nelayan di Cilincing, Jakarta Utara.
Belasan rumah warga di Kampung Baru, Cilincing, Jakarta Utara habis terbakar.
Banyaknya material yang mudah terbakar membuat api dengan cepat merembet.
Setidaknya 3 perahu nelayan milik warga yang bersandar di rumah warga juga ikut terbakar.
Sekitar 12 rumah terbakar, sementara 4 rumah lain ikut terdampak.
Belum diketahui penyebab pasti terjadinya kebakaran ini.
Dugaan sementara kebakaran terjadi akibat korsleting listrik di salah satu rumah warga.
Api dipadamkan 1 jam kemudian setelah 8 mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi.
Tidak ada korban jiwa.
Dalam kejadian ini.